Lantunan suara merdu Via Vallen ini menarik gemuruh suara peserta Young Entrepreneur Summit di kota Surabaya.
Bagi pengusaha maupun calon pengusaha muda di Surabaya, ini adalah akhir pekan yang dinanti.
Selain menikmati hiburan dari artis ibu kota, mereka juga mendapat motivasi dari pengalaman pengusaha muda Indonesia yang telah sukses.
Di antaranya Sandiaga Salahuddin Uno, Hendy Setiono, co-founder Babarafi, Tasya Nurmadina, CEO brand fashion Muslimah Mechanism, dan Gamal Albinsaid, CEO Indonesia Medica.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.